Gerbang tol Cikarang Utama merupakan pintu utama bagi para pemudik yang akan memasuki kota Jakarta menggunakan jalan tol Jakarta Cikampek.
Hingga Sabtu sore, arus lalu lintas di tempat ini masih relatif lancar.
Lonjakan arus balik kendaraan para pemudik diperkirakan akan terjadi pada Sabtu malam ini.
Untuk memperlancar arus lalu lintas, PT Jasa Marga memberlakukan transaksi tunai di semua gerbang.
Selain itu juga disediakan transaksi manual atau transaksi jemput bola yang dikhususkan untuk mobil yang berasal dari Palimanan.
Petugas yang melayani transaksi manual ini sudah bekerja sejak Jumat kemarin dan akan bertugas hingga hari Minggu esok. Transaksi.
pertanyaannya itu dikasih ke petugas biar petugas juga cepat transaksinya
Kok. Terus kartu yang asal dari tiketnya itu kasih ke petugas biar petugas juga cepat transaksinya. Oh gitu. Jadi transaksi dilakukan di sini.
Ini tinggal buka portalnya aja dia. Uangnya, Oh, gitu. iya, Biar cepat.